Skuad tim nasional Argentina sudah tiba di Bandara Soekarno-Hatta pada Jumat malam.
Dan langsung disambut Ketua Umum PSSI Erick Thohir.
Tim Tango datang tanpa sejumlah pemain bintangnya.
Yaitu Angel Di Maria, Nicolas Otamendi, dan yang paling ditunggu,
Tim nasional Argentina mendarat di Terminal 3 VIP Bandara Soekarno-Hatta pada Jumat.
Sekitar pukul 10 malam waktu Indonesia Barat.
Tim juara Piala Dunia 2022 itu terbang dari Beijing.
Menggunakan pesawat charter milik maskapai Garuda Indonesia.
Dengan nomor penerbangan GIA 8.
Kehadiran skuad La Albiceleste yang dipimpin Presiden Federasi Sepak Bola Argentina.
Claudio Tapia langsung disambut Ketua Umum PSSI Erick Thohir.
Timnas Argentina mendapat pengawalan ketat pihak kepolisian.
Yang berjaga di sekitar area gedung VIP.
Terminal 3 Bandara Suta.
Pengawalan terus dilakukan hingga tim asuhan Lionel Scaloni ini.
Bertolak ke salah satu hotel di Jakarta.
Sabtu 17 Juni, timnas Argentina dijadwalkan melakukan latihan tertutup.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Sebagai persiapan menghadapi FIFA Matchday melawan timnas Indonesia.
Pada 19 Juni nanti.
Meski datang tanpa Kapten Lionel Messi,
Seorang penggemar mengaku tetap antusias.
Menyambut kehadiran tim Tango.

untuk mencapai kepentingan
menangkan pertempuran menangkan pertempuran
dan menangkan pertempuran menangkan pertempuran
untuk mencapai kepentingan
Kan sudah beli tiketnya.
Dan yang kita tonton kan timnas Argentina.
Mereka adalah juara dunia.
Mereka ada pemain-pemain muda yang bagus.
Pemain yang berkualitas.
Jadi Indonesia juga beruntung.
Saya rasa ini sebuah kesempatan tetap saja.
Jadi kita nikmati saja besok.
Jangan berpikir tentang Messi lagi.